Saudara, situasi gerbang tol Cikampek Utama Rabu petang terpantau lancar.
Belum terlihat kepadatan kendaraan baik dari arah Jakarta maupun Palimanan.
Arus lalu lintas di kedua jalur tol Cikatama terpantau lengang.
Data dari pihak Jasa Marga, sampai dengan saat ini terdapat lebih dari 21.300 kendaraan.
Melintasi tol Cikatama menuju arah Palimanan.
Sedangkan kendaraan menuju arah Jakarta tercatat lebih dari 17.900 kendaraan.